Guna mewujudkan Indonesia sebagai pusat modest fashion dunia,
Kementerian Perdagangan memperkuat promosi modest fashion di pasar tujuan ekspor.
Salah satu promosi yang dilakukan dengan pagelaran busana bertajuk Indonesia Now.
Dalam ajang New York Fashion Week pada 13 Februari kemarin.
Pagelaran Busana Indonesia Now menampilkan koleksi 7 jenama modest fashion Indonesia.
Yakni Button Scarves Kami, AM by Anggiasari, Ayu Diah Andari XBT Batik Trusmi,
Yang terinspirasi dari gaya modern masa kini yang dibalut dengan gaya modest yang dinamis dan modern.
Sementara itu, kami menampilkan koleksi bernama Caraka.
Yang terinspirasi dari kekayaan lokal, yakni kain tapis Lampung.
Sementara AM by Anggiasari mengusung konsep mode fashion berkelanjutan.
Atau ramah lingkungan dengan memakai kain denim sisa dari garmen lokal Indonesia.
Dan dikombinasikan dengan bahan yang ramah lingkungan dan nyaman di kulit penggunanya.
Kemudian Ayudia Andari yang berkolaborasi dengan BT Batik Trusmi.
Mengusung koleksi dengan motif bunga dipadukan dengan batik Megamendung.
Ada pula Zeta Prive, mengusung tema modest yang elegan, modern, dan siap pakai.
Dipadukan dengan American style dengan sentuhan palet warna lembut.
Leni Hartono juga tak kalah anggun dengan menampilkan koleksi yang mengangkat kain.
Songket dari Sidemen, Bali dengan motif bunga patrasari.
Yang biasa digunakan untuk menghiasi bangunan khas Bali.
Dan Nada Puspita mengusung tema modest fashion dengan sentuhan desain feminin dan klasik.
Yang membuat koleksi ini terlihat semakin elegan dan anggun.
Keikutsertaan tujuh jenama modest fashion nasional di New York Fashion Week.
Dapat memberikan manfaat bagi pengembangan bisnis pelaku usaha di pasar.
Ada dua hal yang membuat pasar fashion Amerika sangat potensial.
Pertama, jumlah penduduknya mencapai 331 juta jiwa.
Dan yang kedua, Amerika Serikat menempati peringkat satu dunia sebagai importir produk fashion.
Indonesia Now berhasil digelar atas kolaborasi antara Kementerian Perdagangan.
Dengan Kedutaan Besar Republik Indonesia Washington DC, KJRI New York,
Selain peragaan busana, Kemendag juga menggelar pameran bertajuk.
Pop-up Store Indonesia Now yang dilaksanakan di kawasan Soho, New York, Amerika Serikat.
Pada 13 hingga 14 Februari.